Nah, jadi hari ini kita mau ke Tulungagung kan?
Iya Mbak, ada yang bisa dibantu?
Iya maaf Bu, enggak. Ini saya tadi lihat driver saya kayaknya masuk ke dalam, jadi saya nyari ke sini.
Oh, kalau masuk ke dalam kayaknya nggak mungkin deh. Soalnya ini khusus untuk cewek.
Oh, khusus untuk cewek. Emangnya ini apa ya, Bu?
Ini adalah Rusunawa STKIP PGRI Tulungagung.
Gak usah cengengesan deh, Mas Darto, nggak usah sok asik.
Saya tuh ke sini tuh kerja, bukannya main-main. Jadi Mas Darto tuh jangan buang-buang waktu saya.
Maaf, Mbak, saya ini nggak bermaksud buang-buang waktunya, Mbak.
Tapi oh bagaimana lagi? Saya harus buang air.
Yaudah, ayo langsung. Terus.
Baik, Pak, alhamdulillah.
Gimana kerjaan kamu? Lancar kan?
Mas Darto, Bapak kenal Mas Darto?
Bapak lihat postingan kamu kan di story. Mas Darto asik kan? Kalau nggak asik bilang ya.
Kalau nggak asik bisa diganti, Pak.
Pokoknya kalau ganggu bilang aja.
Sejauh ini aman kok, Pak. Terus malah jadi tahu hal-hal baru.
Terus dia tuh tahu banget semua yang diresmiin sama Pak Jokowi. Saya tuh malah curiga, Pak.
Kayaknya dia itu staf kepresidenan yang nyamar kayaknya.
Hehehe, syukurlah kalau begitu, Pur.
Kamu pokoknya kabari saya kalau butuh apa-apa ya.
Siap. Makasih, Pak.
Tulungagung ini kabupaten dengan cukup banyak destinasi wisata loh.
Mulai dari pantai, panorama alam perkebunan, sampai air terjun semua ada di sini.
Nah, kalau ini namanya air terjun Alam Kandung.
Ini nih air terjun yang instagramable.
Air terjun ini berasal dari sungai pegunungan Kapur di selatan Jawa.
Karakteristik batuan kapur pula yang bikin warna air terjun di sini unik.
Karunia Tuhan yang elok.

Jadi nggak heran kan, Alam Kandung jadi spot favorit buat eksis para pelancong kayak gue.
Eh, tapi bukan cuma gue loh.
Mas Darto juga tetep.
Gak mau kalah.
Bahkan lebih eksis.